Dan langsung nanti akan diproses.
Dan katakan pada semua, pulang.
Gubernur DKI Jakarta melakukan inspeksi mendadak ke kantor-kantor perusahaan sektor non-esensial.
Dalam video yang diunggah di akun Instagramnya,
Gubernur DKI Jakarta itu pun kemudian terlihat memarahi salah satu staf perusahaan.
Yang diduga merupakan bagian HRD.
Staf tersebut hanya terdiam saat Anies memarahinya.
Anies pun semakin geram ketika mengetahui ada karyawan perusahaan tersebut yang tengah dalam kondisi hamil.
Anies pun kemudian meminta para karyawan perusahaan tersebut untuk langsung pulang ke rumah.
Dilansir dari cnnindonesia.com, pihak perusahaan PT Equity Life.
Membenarkan sidak yang dilakukan Gubernur Anies.
Apa yang terjadi saat sidak tersebut sudah ditindaklanjuti manajemen.
Sebelumnya, Anies juga telah meminta karyawan perusahaan di sektor non-esensial.
Yang dipaksa masuk ke kantor selama PPKM darurat melapor melalui aplikasi Jaki.